Waalaikumsalam. Kamu ke mana aja? Papi khawatir sama kamu. Kamu kan tadi nggak bilang sama Papi kalau kamu mau pergi. Iya, maaf ya, Pi. Soalnya tadi tuh Reva mau.
Jiga anak pejabat zaman Belanda aja parkir teh bebas pisan.
Eh, Abah, mau anak siapa pun juga gak berhak buat sembarangan di jalan.
Sugan teh saha sia teh orai tapa.
Abah, Raya mau.
Sama aja orai tapa, orai naon lah, orai naga.
Jangan banyak ngomong ya.
Eh, popolototan geuning.
Ada apa ini teh kalau ngomong teh baik-baik atau tidak perlu popolototan ya.
Saya cuma minta kamu teh sebagai orang kota, kenapa tidak tahu cara parkir yang benar?
Udah nggak usah banyak ngomong.
Gue ada perlu sama Raya.
Kenal Neng Raya?
Ngomong atuh baik-baik.
Belepotan atuh lah.
Gue minta dia ikut ke rumah gue sekarang.
aduh ini anaknya
Lu apaan sih, Al?
Sakit.
Abah, jangan sakitin abah gue. Abah.
Di mana?
Lepasin.
Gue cari ke mana-mana lo gak ada.
Baru sekarang ketemunya.
Lu harus tanggung jawab, Bre.
Karena lo udah nabrak Bella.
Dan dia masuk rumah sakit gara-gara lo.
Pokoknya lu harus tanggung jawab, Ray.
Sampai lo gak tanggung jawab, lo gue jeblosin ke polisi.
Kalau lo mau balik, lo harus bayarin semua biaya rumah sakitnya Bella.
Jar, udah gak apa-apa, kasih aja.
Nuhun Ujang.
Eh, jagoan-jagoan tengik sia teh. Eh.
Sekali lagi nyentuh anak saya.
Lain digegel lagi kupingnya.
Digeleg-geleg sama saya tahu.

Tadi waktu ditelepon.
Gak ada rencana pergi.
Ada apa-apa lagi?
Aduh, teleponnya Reva kan hilang.
Kamu kan tadi nggak bilang sama papi kalau kamu mau pergi.
Soalnya tadi tuh Reva mau.
Pergi belanja buat bahan makanan.
Tapi Reva pikir kan cuma sebentar.
Mana tadi ada kejadian seru lagi.
Kayak mau pingsan.
Tapi jangan panik ya.
Tadi tuh emang Reva sempet berantem dikit di tengah jalan.
Ada yang tiba-tiba tuh ngajak ribut sama Reva.
Kamu ini kenapa masih berantem?
Kamu gak apa-apa?
ada yang terluka gak
Gak apa kok.
Pasti kamu yang bikin Reva berkelahi lagi kan?
Ini bukan gara-gara Boy kok.
Justru Boy itu yang nolongin Reva tadi.
Jadi Reva suruh Bi Surti buat telpon Boy supaya bantuin kita.
Karena pas tadi kita di jalan, tiba-tiba aja tuh Reva ketemu sama preman cewek gitu, Pi.
Dan dia tuh nantangin Reva buat berantem.
Karena emang sebelumnya Reva sempat ketemu juga sama dia.
Kita emang sempat ada konflik.
Tapi Reva pikir masalah tuh udah selesai.
ternyata dia nantangin reva
Pi.
Dia kayaknya masih dendam sama Reva.
Dan dia tuh kayak terus-terusan buat nantangin Reva duel.
Ya, untung aja Boy datang.
Om pikir kamu yang biang masalahnya.
Tapi ternyata kamu yang malah nolongin Reva.
Ya Om, gak apa-apa kok.
Suara ajan maghrib, papi mau sholat maghrib dulu.
Kamu sendiri, Boy, mau sholat maghrib?
Ya udah kalau gitu kita berjemaah.
Oh, nggak usah, Om.
Nanti Boy nyari masjid di jalanan aja, Om.
Kalau menurut Om lebih baik berjamaah di sini.
Karena masjid yang terdekat dari sini aja agak jauh.
Takutnya kamu gak keburu karena waktu sholat maghrib kan pendek.
Wudunya sebelah sana.
Alhamdulillah, Papi sama Boy udah mulai cair hubungannya.
Semoga aja ini bisa jadi awal dari segalanya.
Di situ.
Butuh bantuan.
Apa sih, Mbak?
Apalagi sih, Mbak?
Waktu itu bos saya udah gak mau kerja sama Mbak.
Ya kamu bujuk dia dong.
Tidak suruh untuk kerja sama sama aku.
Ya gimana caranya bujukin.
Bukan saya nggak mau, Mbak.
Tapi bos saya udah nggak mau dia.
Kepala batu soal dia.
Ya pinter-pinter lo ngebujuk dia bilang.
Kita tuh kerjasama yang baik.
Ini sama-sama untung, gak ada ruginya.
Ya, pasti bos lo si siapa Lady itu pasti mau dong sama-sama untung, ya kan?
Lo bujukin aja, bilang ini gak ada ruginya sama sekali buat dia juga.
Jangan saya kerja.
Aduh, ini kalau bukan karena gue butuh si Lady.
Gue tendang dia ke sungai.
Saya sebenarnya tuh lagi sedih banget.
Saya tuh dianiaya sama anak tiri saya.
Saya sebagai perempuan biasa gak bisa ngelawan.
Maka dari itu saya butuh Lady untuk kerja sama saya, bantu saya.
Saya butuh ada yang membimbing saya.
Saya butuh ada yang ngebela saya.
Satu orang pun gak ada yang membela saya.
Di mana hati nuraninya Bapak?
Gini, gini, gini, gini, tunggu, tunggu. Apa sih, Mbak?